Aksi penjambretan yang menimpa seorang warga negara asing di Denpasar, Bali ini.
Terekam kamera pengawas sebuah swalayan.
Peristiwa penjambretan ini terjadi di Jalan Bypass Ngurah Rai, Sanur.
Dari rekaman kamera pengawas, tampak pelaku yang mengendarai motor.
Memepet korban lalu mengambil telepon genggam dari saku celananya.
Korban sempat berusaha mengejar dan menabrak pelaku.
Namun gagal karena kurang mahir mengendari motor.
Akibatnya, pelaku terjatuh dan mengalami luka.
Korban kemudian ditolong petugas keamanan swalayan.
Menurut keterangan Kepala Security Swalayan Ari Wihandoko,
Korban adalah warga negara Singapura.
Yang dijamret adalah seorang bule.
Dan waktu itu bule belok ke Klotik langsung HP-nya diambil.
Jadi si bule balik lagi, sebetulnya mungkin mau menabrakkan ke yang jambret.
Peristiwa penjambretan ini telah dilaporkan ke Polsek.
Denpasar Selatan.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.